Ternyata serai bukanlah satu-satunya tanaman yang sangat tidak disukai oleh hama nyamuk.
Sebagai lalapan disertakan irisan ketimun, daun kemangi, dan kubis.
Saya menemui Munakib, petani di Dusun Pamegatan, Desa Suwari, Kecamatan Sangkapura.
Karena kemudian dalam beberapa hari itu sudah membaik kondisinya.
Ia sangat bangga dengan profesi informal yang telah turun-temurun dikerjakan sebagian besar laki-laki di keluarganya tersebut.
Untuk biayanya seikhlasnya sih.